Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Perkenankan saya Mladia Rama.
Hari ini akan menemani pagi Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama kita.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat seperti biasa, Pak.
Sehat seperti biasa.
Hari ini akan membahas tema yang sangat menarik.
Berkaitan dengan kemuliaan guru.
Karena guru ini kan ada di sekitar kita.
Setiap hari kita juga berinteraksi.
Tidak hanya guru di sekolah begitu ya, Pak Kiai.
Tapi orang tua dan semua orang mungkin.
Yang ada di sekitar kita yang memberikan ilmu.
Kita bisa anggap sebagai guru.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera pada layar kaca.
Langsung saja kita membahas kemuliaan guru.
Dengan Kiai Faiz.
Kalau kita bicara guru dalam perspektif Islam.
Sebenarnya derajat guru di mata Islam ini.
Luar biasa mulia ya.
Iya, karena di dalam Al-Quran.
Orang itu diangkat.
Derajatnya di dalam agama.
Itu karena dua sebab.
Yang pertama karena keimanannya.
Yang kedua karena keilmuannya.
Ketiga ilmu itu melekat pada seseorang.
Apalagi yang kemudian kita pahami sebagai seorang guru.
Karena guru itu adalah kedudukan yang mulia.
Guru itu adalah penerus para nabi.
Bahkan juga mengajarkan perilaku.
Akhlak, dan banyak hal dalam kehidupan ini.
Oleh karena itu kalau kita pahami bahwa para ulama misalnya.
Itu adalah pewaris para nabi.
Maka kita juga harus memperlakukan mereka.
Sebagaimana seandainya kita bertemu dengan Nabi.
Jadi itu merupakan sesuatu yang dipahami.
Sesuatu yang diketahui.
Bahkan diwariskan secara turun temurun.
Dalam tradisi keislaman.
Caranya orang itu bersikap kepada seorang guru.
Nah, itu menarik sekali.
Bagaimana kemudian adab seorang muslim.
Jika kita bersikap begitu ya terhadap guru kita. Ya.
Ada cerita yang menarik.
Yang berbeda usia dan berbeda nasabnya.
Yang pertama itu adalah Sayyidina Zaid bin Harithah.
Yang kedua adalah Sayyidina Abdullah.
Kedua-duanya sama-sama sahabat junior Nabi.
Usianya masih cukup muda.
Kedua-duanya juga menjadi simbol.
Kealiman anak muda di masa itu.
Tetapi Zaid bin Harithah.
Ini kan lebih dahulu.
Berinteraksi dengan Rasulullah.
Sehingga dalam bayangan Sayyidina Abdullah bin Abbas.
Ilmunya Zaid bin Sabit pasti lebih banyak.
Apa yang terjadi?
Setiap Sayyidina Abdullah bin Abbas.
Menambah hafalan dan pengetahuan.
Ilmu yang dahulu diajarkan oleh Nabi.
Maka dia datang ke rumahnya.
Ketika Sayyidina Zaid datang.
Sementara Sayyidina Abdullah bin Abbas.
Sudah menunggulah.
Di depan rumahnya.
Maka dengan cepat.
Beliau itu datang menghampiri kudanya.
Dia bantu orang ini.
Untuk turun dari kudanya.
Dengan penuh penghormatan.
Dia cium tangannya.
Sementara di satu sisi.
Sayyidina Zaid bin Harithah juga memberi hormat.
Yang tidak kalah.
Dengan penghormatan yang diberikan.
Ditanya sama Zaid.
Kenapa kamu menghormati saya?
Dan kenapa kamu mencium tangan saya misalnya.
Dia jawab, karena itu.
Untuk menghargai seorang guru.
Lalu mengapa kamu mencium tangan saya?
Kata Sayyidina Zaid bin Harithah.
Karena di dalam tubuh kamu itu.
Ada darah keluarga.
Seperti inilah kami dulu.
Betapa ini menunjukkan keindahan akhlak.
Yang menjadi bagian keluarga.
Tetapi kemudian juga menghormati.
Orang lain, tetapi dia adalah.
Itu adalah tradisi.
Yang terjadi secara turun temurun.
Dari mata rantai.
Keilmuan yang sampai kepada kita hari ini.
Jadi yang namanya.
Memuliakan guru misalnya.
Kita lihat di pesantren.
Mbak Mila pernah ke pesantren nanti.
Akan melihat bahwa apa yang
Dilakukan oleh para santri.
Kepada guru. Itu.
Sebenarnya bukan ajaran lagi.
Saya tidak pernah di pesantren saya.
Mengajarkan kepada santri saya.
Bagaimana cara hormat kepada guru.
Tetapi secara turun temurun.
Itu sudah diwariskan.
Cara menghormati seorang guru.
Jadi dalam Islam.
Dalam tradisi Islam.
Para ulama sepanjang masa.
Itu memang biasa.
Dan menjadi guru.
Islami itu juga sangat penting ya. Sangat penting.
Misalnya saya dalam keluarga.
Atau saya memiliki adik.
Bisa saja saya juga berperan sebagai guru juga.
Bahkan bukan cuma ibu kepada anak.
Itu dari orang yang mungkin.
Bukan seorang guru.
Saya dulu di Mesir.
Tukang yang kerjaannya.
Kemudian dia setiap hari.
Bahkan di musim panas itu.
Pisau, pisau kalau bahasa Indonesia.
Maka saya keluar kepada dia.
Kenapa paman harus berkeliling?
Keluar dari perumahan.
Untuk mencari pelanggan.
Kenapa nggak duduk saja di satu tempat?
Yang semua orang itu tahu.
Kalau paman ada tinggal di sana.
Apa jawaban dia?
Harus melalui usaha.
Harus melalui air mata.
Setelah itu hasilnya.
Itu kita serahkan kepada Allah.
Tawakal itu bukan pasif.
Akal berpikir, mata melihat, telinga mendengar.
Pasrah kepada Allah.
Saya dapatkan itu dari tukang asah.
Yang mungkin buta huruf.
Maka semenjak itu.
Saya melihat dia bukan sebatas.
Orang yang membantu mengasah.
Pisau rumah saya.
Tetapi dia orang yang mengajarkan.
Tawakal itu bukan pasrah dan kalah.
Tawakal itu adalah mengerahkan.
Segala daya upaya.
Yang dimiliki oleh seorang hamba.
Tetapi pada akhirnya.
Dia akan tunduk kepada.
Ketentuan Allah setelah bekerja.
Itu juga seorang guru. Dan.
Dan saya merasa.
Sangat perlu memuliakan.
Orang seperti itu.
Jadi kembali lagi seperti.
Yang disampaikan Pak Kiai sebelumnya.
Bahwa kita melihat orang itu takarannya dua.
Tadi ya Pak Kiai. Iman dengan ilmu.
Jadi siapa pun bisa menjadi guru kita.
Karena iman itu.
Akan mudah dicerna.
Kalau dia berbasis dengan ilmu.
Sementara ilmu itu.
Kalau dia dipandu dengan iman.
Itu harus berjalan seimbang.
Itulah mulianya seorang guru.
Yang juga beriman dan beragama.
Di satu sisi.
Dia bisa memahami wahyu.
Tapi di satu sisi.
Dia juga mensyukuri rahmat karunia Allah.
Yang memberikan dia akal yang cerdas.
Gabungan antara akal yang sehat.
Dan panduan wahyu ini.
Akan menjadikan dia sebagai.
Guru yang benar.
Jadi itulah yang seharusnya menjadi karakter.
Karakter seorang guru.
Bisa mendamaikan akal dan hati.
Kita kadang-kadang bertemu dengan orang.
Bisa mendamaikan akal kita.
Tapi hati tidak menerima.
Kita selalu menggunakan hati.
Walaupun akal mengatakan itu salah.
Seorang guru tidak boleh seperti itu.
Dia harus mampu seperti Rasulullah.
Mendamaikan akal orang.
Dan juga mendamaikan.
Hati orang.
Dan guru juga harus bisa mengamalkan.

Murid-muridnya ini bisa kemudian.
Meneladani sifat sang
Itu sederhana sebetulnya konsepnya.
Apa yang keluar dari dalam hati?
Itu pasti masuk ke hati.
Tapi apa yang tidak keluar dari hatimu.
Jangankan untuk masuk ke hati orang lain.
Uang masuk ke hatimu.

Apalagi masuk ke hati orang lain.
Pak Kiai, kita masih akan bahas terkait tema kita.
Bagaimana kemuliaan seorang guru.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda berikut.
Ya pemirsa, Anda masih bersama kami.
Di Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Kemuliaan Guru.
Pak Ustadz, kalau kita melihat dinamika.
Atau fenomena yang terjadi sekarang banyak sekali.
Tampaknya kemudian murid-murid.
Yang juga memiliki adab yang kurang baik.
Nah, bagaimana kemudian Pak Ustadz melihat fenomena hal ini?
Ya, kita harus menanamkan kepada mereka.
Betapa pentingnya guru.
Saya mengenal Allah.
Dalam artian yang luas.
Saya mengenal agama ini.
Secara luas.
Itu kan dengan perantara seorang guru.
Di depan kita ini ada Quran.
Tanpa perantara seorang guru.
Karena ketika saya membaca.
Al-Quran ini pasti ada ilmu.
Dan dengan perantara guru saya menjadi tahu.
Oleh karena itu saya harus memahami.
Seandainya bukan karena seorang guru.
Saya mungkin tidak mengenal Tuhan saya.
Seandainya bukan karena seorang guru.
Mungkin saya tidak mengenal agama saya.
Nah, ketika kita merasa.
Bahwa ini adalah orang yang sangat berjasa.
Itu tanpa agama bahkan.
Dengan menggunakan budaya.
Dan logika sehat manusia.
Manusia itu pasti akan.
Berbuat baik kepada.
Orang lain yang berbuat baik kepada dia.
Kalau saya misalnya ketiga haus.
Kemudian diberi air.
Maka saya tidak akan pernah lupa.
Dengan kebaikan orang yang memberi saya.
Seteguk air di tengah terik matahari.
Dengan orang yang memberikan.
Begitu banyak air kehidupan.
Di tengah gersangnya iman.
Di tengah gersangnya pengetahuan tentang Islam.
Tentu itu harus menjadi.
Untuk semakin menghargai guru.
Punya begitu banyak pengalaman.
Yang dulu saat saya bertemu.
Mungkin saya tidak suka dengan dia.
Karena keras mendidik saya.
karena terlalu banyak
Tidak punya toleransi dan kompromi.
Ketika dia menjadi guru.
Mengajar di kelas.
Saya membacakan doa panjang.
Yang dulu menempel di punggung.
Mungkin saya tidak duduk di kursi ini hari ini.
Jadi kesadaran seperti itu.
Bahwa setiap guru itu.
Murid-muridnya itu menjadi orang baik.
Tidak sangat biadab.
Kalau kemudian kita.
Tidak memberi penghormatan.
Kepada orang yang dalam hidupnya.
Dia bukan bapak kita.
Bahkan dia tidak punya hubungan darah apa pun.
Tapi yang ada dalam benak dia.
Bagaimana anak yang ada.
Di hadapannya itu.
Menjadi orang yang pandai.
Nah, ini saya pesankan betul.
Kepada generasi hari ini.
Bahwa keberkahan ilmu itu.
Seberapa besar pengabdian kita.
Kita itu seberapa ingat.
Kepada guru secara lahiriah.
Guru itu ada di dalam hati kita.
Karena itu yang akan mendorong kita.
Berbuat baik kepada.
Saya jadi ingat Pak Kiai bahwa.
Tiga hal yang kemudian putus amalnya.
Salah satu yang kemudian.
Jariahnya adalah ilmu yang bermanfaat dan itu datang dari guru ya.
Dan itu pasti seorang guru.
Seorang guru itu usianya.
Boleh hanya 60 tahun.
Juta tahun.
Ketiga, ilmu yang dia wariskan.
Seperti mata rantai dari atas ke bawah.
Orang itu kan gak boleh sombong dalam hidup.
Kadang ada orang yang menurut saya sombong banget gitu.
Kamu sholat kayak siapa?
Saya sholatnya kayak Nabi.
Itu buat saya sombong.
Kapan dia bertemu dengan Nabi?
Kapan dia melihat Nabi?
Kapan dia bisa memastikan.
bahwa hasrat tuhan itu
Hadis yang dia baca.
Itulah yang paling benar.
Dan itulah yang diinginkan oleh Nabi.
Ada banyak hadis, ada banyak ayat.
Ada banyak tata cara sholat.
Kalau ditanya, sholat saya seperti siapa?
Ya sholat saya seperti guru saya.
Gurunya dari siapa?
Nanti sampai ketemu ke atas Imam Syafi'i.
Misalnya dari gurunya sampai kepada Rasulullah.
Maka ketika guru saya dulu mengajarkan sholat.
Kemudian hari ini saya sholat.
Dia dapat pahala. Sholat yang saya kerjakan.
Itu dilihat oleh misalnya.
Ribuan orang yang melihat saya sholat.
Maka dia dapat.
Pahala ribuan itu.
Keuntungan ya dalam tanda kutip.
Keuntungan menjadi seorang guru.
Usianya boleh pendek.
Tapi amalnya tidak dibatasi.
Oleh hitungan usia fisiknya.
Baik, Pak Kiai.
Seperti biasa kita sudah memiliki pertanyaan.
Yang datang dari netizen.
Mari kita saksikan bersama video berikut ini.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Pak Ustadz, saya mau tanya.
Akhir-akhir ini kan.
Banyak anak-anak yang miskin akhlak.
Kayak suka tawuran.
Suka ngelawan orang tua dan guru.
Akhlak itu tanggung jawab dari orang tua.
Atau guru sih? Terima kasih, Pak Ustadz. Iya.
Jadi akhir-akhir ini banyak anak-anak.
Yang suka melawan begitu ya.
Kalau bicara soal akhlak ini sebenarnya kewajiban siapa?
Kalau bicara sebagai.
Yang terkait dengan akhlak itu.
Kalau anak-anak ini miskin ahlak misalnya.
Tidak berakhlak di sekolah.
Di tempat pengajian.
Di pesantren, maka itu menjadi.
Tanggung jawab gurunya.
Ketika akhlak itu terjadi di rumah.
Misalnya itu menjadi tanggung jawab.
Saya di jalan bertemu dengan.
Anak-anak yang sedang tawuran.
Dan saya punya kemampuan.
Untuk memisahkan mereka dari tawuran.
Misalnya saya berseragam coklat.
Atau berseragam hijau.
Atau berseragam hitam.
Yang dikenal oleh anak-anak itu sebagai.
Aparat penegak hukum misalnya.
Saya punya borgol, saya punya senjata.
Dan saya punya kemampuan.
Itu menjadi tanggung jawab saya.
Tidak lagi menjadi tanggung jawab.
Guru yang tidak melihat ketika di sekolah.
Jadi di sini kalau ada sesuatu yang tidak benar.
Ketidakbenaran itu harus dirubah.
Dan itu menjadi tanggung jawab siapa?
Tanggung jawab semua pihak.
Bentuk tanggung jawabnya itu tentu berbeda-beda.
Orang yang punya kekuasaan.
Itu bisa merubah.
Akhlak ini dengan kekuasaan.
Satu contoh misalnya.
Kalau kita melihat pakaian yang tidak berakhlak.
Di sekolah misalnya.
Kita melihat kata-kata kotor yang dijadikan.
Panggilan keseharian untuk.
Membuli teman. Kalau saya kepala sekolah.
Saya kan punya kuasa.
Maka kekuasaan itu saya gunakan untuk.
Kalau saya di sana di sekolah misalnya.
Hanya menjadi tukang bersih-bersih.
Tetapi saya melihat itu.
Maka saya tidak kehilangan kewajiban untuk ikut.
Merubah. Tapi merubahnya dalam bentuk apa?
Kalau dalam bentuk.
Kekuasaan, saya tidak punya kuasa.
Dalam bentuk kata-kata, saya tidak.
Kuasa untuk berkata-kata. Karena saya
Mungkin hanya seorang pembersih.
Tapi saya punya kewajiban untuk berdoa kepada Allah.
Ya Allah, doakan anak-anak ini.
Mudah-mudahan yang akhlaknya.
Tidak baik jadi baik.
Jadi kewajiban itu adalah kewajiban kolektif.
Terkait dengan setiap.
Individu yang melihat itu.
Sering terjadi karena ketidakpedulian.
Orang Islam itu harus peduli.
Apa pun yang dia lihat.
Dia harus peduli dan dia.
Punya tanggung jawab tentu.
Itu menjawab pertanyaan tadi.
Jadi ada istilah memang untuk mendidik anak.
Ini butuh satu kampung ya.
Iya. Pak Kiai ya. Butuh semuanya.
Tidak bisa hanya orang.
Tidak bisa hanya orang tua, tidak bisa hanya sendirian.
Di kelas kita perbaiki.
Tapi di lingkungan siapa yang bertanggung jawab?
Di sana. Di kelas kita dorong.
Anak-anak untuk berbuat baik.
Tapi di luaran sana mereka punya.
Semua sarana dan prasarana untuk membuat.
Mereka tidak baik. Dan itu tidak.
Menjadi tanggung jawab pendidik semata.
Di sana ada.
Kontribusi dari pihak lain.
Untuk merubah yang tidak baik ini.
Pak Kiai, kalau kita melihat sebenarnya derajat.
Dari seorang guru ini kan mulia sekali dalam Islam.
Islam gitu ya. Tapi kita.
Melihat fakta yang kemudian.
Terjadi di lapangan masih ada kriminalisasi.
Terhadap guru, kalau kita melihat juga.
Kesejahteraan terhadap guru juga masih jauh.
Dari harapan. Ini seperti apa Pak Ustadz?
Ini menjadi PR kita semua ya.
Bangsa yang besar itu adalah bangsa.
Yang menjaga harkat dan martabat seorang guru.
Guru itu punya tanggung jawab.
Yang luar biasa.
Bukan sekedar mendidik.
Bukan sekedar melakukan transformasi.
Menjaga moral bangsa ini.
Tapi sayangnya mereka tidak.
Diberi bekal yang cukup. Ibarat.
Disuruh perang, mereka menghadapi.
Perang yang luar biasa. Tetapi.
Mereka tidak dibekali oleh.
Senjata yang cukup untuk.
Menghadapi musuh hari ini.
Dengan perkembangan zaman hari ini.
Berkata bahwa bangsa yang besar itu.
Adalah bangsa yang senantiasa.
Nah, bagaimana dengan kemudian
Guru-guru yang bertahan dengan
Situasi yang serba sulit begitu.
Untuk tetap semangat.
Karena mereka memandang.
Guru itu bukan sebagai pekerjaan.
Guru itu adalah kewajiban.
Itu yang diajarkan oleh para ulama.
Jadi ulama-ulama hebat di masa lalu.
Itu tidak pernah memandang.
Itu sebagai pekerjaan.
Karena kalau pekerjaan dia harus nego gaji dong.
Harus nego pendapatan dong.
Kalau nggak sesuai dia nggak mau, karena itu pekerjaan.
Dan itu sah. Tetapi mereka memandang.
Bahwa kewajiban mengajar.
Meriwayatkan hadis itu sebagai kewajiban.
Kapan mereka kerjakan?
Kalau mereka merasa mampu.
Kalau mereka merasa bukan bidang studinya.
Mereka nggak akan mengajarkan itu.
Kalau mereka kemudian diberi.
Kesejahteraan mereka menerima.
Tapi meminta tidak.
Itu adalah guru yang sejati.
Dia akan menerima, tapi dia tidak akan.
Pernah meminta dan.
Tetapi seorang murid.
Seorang pejabat negara yang diberi.
Amanah untuk mengurusi pendidikan.
Itu yang harus mengerti.
Sampai pada tahap ideal.
Bagaimana seorang guru itu.
Bisa merasa tenang.
Untuk mengajar murid-muridnya.
Dari himpitan ekonomi.
Pak Kiai, kita harus jeda terlebih dahulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya pemirsa, kita sudah sampai di
Bagi Anda yang memiliki
Pertanyaan, Anda bisa menyampaikan.
Melalui email yang
dari para penulis
Akan menyampaikan kesimpulan.
Dan doa penutup. Saya
Terima kasih atas kebersamaan Anda. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Ibarat mengibarkan bendera.
Bendera itu adalah.
Ia akan mengibarkan.
Bendera itu dengan hati-hati.
Ia tidak akan pernah.
Kalau suatu hari nanti.
Ia akan memberi hormat.
Kepada bendera yang ia kibarkan.
Kita dapat bertemu dengan guru-guru.
Yang senantiasa menuntun kita.
Allah pun merahmati.
Semua guru-guru kita.
Yang telah berjasa memberikan.
Begitu banyak pengetahuan.
Tuntunan akhlak dan budi.
Allahumma la tahrimna khaira ma indaka.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.